Setelah terduga teroris Santoso alias Abu Wardah dan Mukhtar alias Kahar ditembak mati.
Operasi Tinombala 2016 tetap dilanjutkan.
Pola operasi masih sama, yaitu menempatkan personel gabungan TNI dan kepolisian.
Di tempat-tempat yang diduga menjadi persembunyian kelompok ini.
Tidak ada penambahan jumlah personel tim gabungan.
Diperkirakan ada 19 terduga teroris yang masih bersembunyi di sekitar Poso.
Pesisir Selatan dan Pesisir Utara, Kabupaten Poso, Sulawesi Tengah.
Menurut informasi dari Satuan Tugas Operasi Tinombala,
Anggota kelompok bernama Ali Kalora telah memisahkan diri dari kelompok utama yang dipimpin Santoso.
Diduga ada 14 orang yang tergabung dalam kelompok Ali Kalora.
Lebih dari 3.000 personel gabungan TNI dan kepolisian saat ini terkonsentrasi di wilayah Poso Pesisir.
Pos-pos penyekatan itu di beberapa titik juga tetap disiagakan.
Yang akan kita lakukan kurang lebih sama saja.
Sesuai dengan konsep operasi kita.
Penegakan hukum dengan mengedepankan kegiatan preemptif, preventif maupun represif.
Segala upaya kita lakukan.
Kalau rekan-rekan bertanya upaya lain atau dengan tertangkapnya mungkin ada yang lain.
Enggak, karena memang dari awal kita sudah all out untuk ini.